Bulan Mei merupakan bulan monumental.
Bagi Perpustakaan Nasional Republik Indonesia.
Setiap tanggal 17 Mei,
Perpusnas memperingati hari lahirnya.
Yang sekaligus diperingati sebagai Hari Buku Nasional.
Memasuki usia 42 tahun,
Perpusnas mengusung tagline.
Untuk mewujudkan ekosistem digital nasional.
Teknologi informasi dimanfaatkan dengan maksimal.
Dalam menjangkau masyarakat.
Transformasi perpustakaan sangat dibutuhkan.
Untuk menyiasati keterbatasan buku cetak.
Terutama di daerah terdepan, terluar, dan tertinggal atau 3T.
Terlebih di era revolusi industri 4.0 seperti saat ini,
Perpusnas terus memacu digitalisasi perpustakaan.
Dengan memanfaatkan Perpusnas sebagai pusat informasi.
Dan berfokus membangun jaringan.
Undang-Undang Nomor 43 Tahun 2007 tentang Perpustakaan.
Dalam pasal 4 mengamanatkan bahwa perpustakaan bertujuan.
Memberikan layanan kepada pemustaka atau pengguna perpustakaan.
Untuk meningkatkan kegemaran membaca.
Serta memperluas wawasan dan pengetahuan.
Untuk mencerdaskan kehidupan bangsa.
Agar rakyat Indonesia dapat memiliki daya saing yang kuat.
Transformasi perpustakaan pun menjadi sebuah keharusan.
Guna membangun masyarakat dan kebudayaan.
dalam menyongsong indonesia emas dua ribu empat puluh lima
perpustakaan yang diperlukan oleh masyarakat

Tingkat peradaban suatu bangsa bisa tercermin.
Dari kualitas perpustakaan yang dimilikinya.
Sementara itu kemajuan sebuah bangsa juga bisa diukur.
Dari ilmu pengetahuan dan tingkat literasi.
Yang dikuasai oleh masyarakatnya.
Oleh sebab itu, investasi untuk membangun perpustakaan yang berkualitas.
Dan juga meningkatkan minat baca masyarakat.
Ini sangat penting, apalagi bila Indonesia.
Mimpi untuk menjadi Indonesia emas pada tahun 2000.
Nah, apa kira-kira rencana untuk membangun
Perpustakaan Nasional kita meningkatkan literasi di Indonesia.
Saya saat ini sudah ditemani oleh Kepala Perpustakaan Nasional kita.
Dan kita berada di Perpustakaan Nasional itu sendiri di Gambir.
Ditemani oleh Pak Muhammad Syarif Bando.
Apa kabar Pak Syarif?
Baik, alhamdulillah. Terima kasih.
Sehat selalu ya.
Tentu saja kita lakukan wawancara ini tetap dengan protokol kesehatan ya.
Pak Syarif, ini kita terakhir bertemu di perpustakaan ini.
Beberapa tahun yang lalu.
Pada saat itu bangunan baru ini baru selesai.
Nah, ini luar biasa ya kita lihat.
Ada gedung lama di depan.
Tapi sekarang kita memiliki gedung yang luar biasa tingginya.
Mungkin ini merupakan perpustakaan dengan gedung yang tertinggi katanya di dunia.
Mungkin bisa kita refresh lagi, Pak Syarif.
Kira kira apa yang kita bisa dapatkan di gedung perpustakaan ini?
Apa fasilitasnya yang bisa dinikmati dan dimiliki oleh masyarakat?
Terima kasih Mbak Desi Anwar.
Terima kasih seluruh pemirsa.
CNN TV di mana pun berada di seluruh Indonesia.
Alhamdulillah kita memiliki sebuah gedung monumental Perpustakaan Nasional.
Sebagai bagian daripada rancangan Silang Monas.
Di utara ada Istana Negara, di Merdeka Barat ada museum.
Di Mereka Selatan ini ada Perpustakaan Nasional.
Dan di Merdeka Timur ada Galeri Nasional.
Perpustakaan Nasional punya paradigma perpustakaan menjangkau masyarakat.
Sehingga pada saat ini fokus kita adalah transformasi digital.
Bagaimana semua koleksi-koleksi karya cetak, karya rekam.
Itu bisa kita buat aplikasi dan dapat dengan mudah diakses oleh masyarakat Indonesia.
Satu-satunya perpustakaan nasional di seluruh dunia.
Yang punya aplikasi digital right management.
Yaitu suatu program kerjasama legal dengan semua penerbit yang ada di Indonesia.
Untuk bisa buku-buku yang disetujui oleh penerbit yang ada di Perpustakaan Nasional.
Dapat dimasukkan dalam suatu aplikasi namanya iPusnas.
Sehingga siapa pun bisa membaca buku full text melalui mobile phone.
Yang difasilitasi dengan Android dan Ya. iOS ya.
Jadi memang kalau sekarang ini kita bicara perpustakaan.
Bukan saja buku-buku ya, walaupun ini tentu saja masih ada di sini.
Tapi kira-kira kalau pengunjung yang datang ke sini.
Apa apa saja dan kenapa perlu gedung ini begitu tinggi, Pak Syarif?
Karena apalagi dengan transformasi digital ini.
Sekarang kan orang bisa mengakses yang namanya buku, publikasi itu.
Di mana saja, kapan saja lewat aplikasinya.
Tapi relevansi atau makna dari gedung yang begitu tinggi ini apa?
Jadi seperti di pembuka Mbak Desi Anwar tadi bahwa perpustakaan adalah sebuah ikon peradaban.
Di era pandemi, kalau diberi ruang, masyarakat itu bisa sampai 5.000, 6.000 sehari.
Tapi mau apa lagi, itulah ekspektasi mereka datang ke perpustakaan.
Yang pertama adalah.

Adalah orang-orang yang mencintai ilmu pengetahuan.
Yang kedua, fasilitas yang didapatkan kalau di sini itu serba mudah.
Terutama dalam hotspotnya itu kan sangat kuat kalau di sini ya.
Kemudian yang ketiga, semua bisa dilakukan di perpustakaan sekarang.
Bukan hanya mencari buku, tapi bisa apresiasi untuk misalnya belajar berbisnis.
Kemudian musisi, kemudian bedah buku, apa saja.
Betul-betul gedung ini dipersembahkan untuk masyarakat Indonesia.
Dalam konteks untuk membangun kualitas sumber daya manusia.
Jadi spiritnya itu untuk.
Spiritnya di situ kualitas. Ya.
Dan mereka menjadi ikonik untuk misalnya rekreasi.
Saya kira tempat ini tidak akan kalah dengan fasilitas di mal-mal.
Untuk melihat ibu kota Jakarta, apalagi di lantai 24 ini.
Dan saya kira yang paling penting adalah di era pandemi ketika kuliah.
Atau belajar dari rumah, dari kampus, mereka sangat nyaman untuk belajar di kampus.
Di perpustakaan ini ke kampusnya masing-masing.
Jadi hampir menjadi sebuah tempat yang dijadikan pusat bagi mereka untuk mengeksplorasi tugas-tugas.
Yang diberikan di kampusnya masing-masing, terutama karena fasilitas bandwidth.
Yang kuat dan juga wifi-nya bagus dan juga referensi apa saja. Jadi wifi-nya di sini
Saya kira yang harus diketahui oleh masyarakat bahwa asal ada buku yang terbit di Indonesia.
Dan itu legal, itu wajib hukumnya ada di Perpustakaan Nasional sesuai dengan Undang-Undang Nomor 13.
Tentang kewajiban para pengusaha karya cetak karya rekam menyerahkan dua kopi ke Perpustakaan Nasional.
Dan satu kopi ke Dinas Perpustakaan di provinsi.
Dan kopi itu berbentuk kopi fisik tapi juga kopi digital.
Kopi digital dan wajib diserahkan oleh mereka dan ada pengaturan untuk pendayagunaannya.
Dan juga sekarang para penerbit tidak sama lagi yang dulu.
Kalau sekarang ini para penerbit merasa rugi kalau bukunya tidak dibuat aplikasi di perpustakaan.
Karena kalau kami mampunya membeli 100, maka 100 orang yang bisa membaca bersamaan untuk jangka waktu 3 hari.
Selebihnya itu daftar antri.
Bagi mereka yang ada aplikasi di iPusnas Perpustakaan Nasional.
Iya, dan kalau ini sekarang kan bisa semua orang datang ke sini, tapi kan kalau ini kan masih di pusat ya, di Jakarta.
Akses tadi itu kan penting ya, Pak Syarif.
Jadi ini semua apa yang ada di Perpustakaan Nasional ini bisa diakses lewat online.
Diakses lewat aplikasi digital.
Tapi semua yang ingin mengakses harus menjadi anggota ya?
Ada dua. Kalau masuk di iPusnas yang di mana mau membaca buku-buku praktis ilmu terapan di mobile phone tidak perlu jadi anggota.
Siapa saja dari Sabang sampai Merauke.
Tapi kalau mau masuk di aplikasi kami yang Indonesia One Set, itu memang wajib menjadi anggota dan hanya cukup dengan KTP.
Bahkan Bapak Presiden pernah menjadi anggota itu hanya butuh waktu sekitar.
Saya juga sudah jadi anggota.
Ya, bisa diakses.
Nah, sekarang ini apalagi sejak gedung baru ini dibangun dan minat masyarakat juga untuk datang ke sini.
Karena di sini tempatnya indah sekali.
Di sini juga ada tempat, ada kantinnya, ada kafenya, tempat orang bisa berdiskusi dan anak-anak juga sangat diladeni di sini ya.
Dan pelayanannya juga sangat bagus.
Kira kira berapa sekarang yang sudah mengakses dan menikmati ataupun memanfaatkan?
Setiap hari rata-rata sekitar 2 sampai 3 juta ya seluruh Indonesia.
Dan jumlah ini Pak Syarif melihat semakin lama semakin meningkat.
Semakin lama semakin meningkat sehingga kami punya kendala adalah kemampuan untuk bisa melayani bandwidth kita untuk melayani.
Sehingga pemikirannya adalah sangat dibutuhkan untuk mirroring data.
Untuk penempatan di beberapa wilayah, misalnya di Sumatera, Kalimantan, Papua, Nusa Tenggara.
Sehingga nanti mereka tidak perlu loading terlalu lama dari sana kalau mau mengakses apa yang ada di sini.
Ini kita sudah ajukan kepada Ibu Menteri Keuangan.
Nah, ini sangat penting karena ini karena investasi, apalagi Indonesia negara kepulauan, jumlah penduduknya begitu besar dan tersebar, semua harusnya ada akses informasi secara setara kan.
Berapa selama ini investasi yang perlu di yang dan.
Yang sudah diterapkan ya untuk membangun sesuatu jaringan seperti ini?
Kalau dari segi jaringan saja memang relatif masih terbatas ya.
Untuk tahun ini saja kami punya kemampuan untuk melanggan jurnal ilmiah itu sekitar 40 miliar.
Tetapi perlu kami sampaikan untuk infrastruktur data center kita itu kemampuannya sudah sekitar ada 240 tera.
Sampai saat ini terisi kurang lebih sekitar masih ya belum sampai 100 tera. Jadi
Masih sangat kuat untuk itu.
Tetapi masalahnya adalah bagaimana bisa membantu karena Indonesia sangat luas kan.
Sangat luas dan perintahnya dalam memperkecil kesenjangan antar wilayah.
dan juga konektivitas yang penting

terutama di daerah papua maluku indonesia
terutama di daerah papua maluku indonesia
Di daerah Papua, Maluku, NTT.
Dan Kalimantan itu yang sangat ini.
Sehingga terpaksa kita mengupaya untuk membuat satu aplikasi namanya InSlide.
Dipasang di dinas-dinas perpustakaan di provinsi, di perguruan tinggi yang sudah kami MOU.
Dan kemudian bisa mempermudah.
Anggarannya kira-kira berapa untuk ini?
Melakukan semua ini?
kami harus sinergitas karena sangat terbatas ya
setiap tahun untuk anggaran pengembangan infrastruktur ini
Setiap tahun untuk anggaran pengembangan infrastruktur ini.
tidak sampai sekitar dua puluh lima miliar
karena anggaran kami sangat kecil ya
Karena anggaran kami sangat kecil ya.
Kecil sekali kedengarannya untuk usaha seperti ini.
Memang kami membutuhkan sinergitas dengan Kementerian Pendidikan dan Kementerian Agama.
Kami sudah komunikasi dengan Bapak Menteri Agama.
Dan beliau bersedia untuk membantu dalam penyediaan mirroring di semua.
Karena terutama sekolah keagamaan itu kan sangat luas di seluruh Indonesia.
Dan mungkin kebijakan nanti ditaruh di Kanwil.

Daerah-daerah yang sangat penting.
Menurut analisis tim IT kami dibutuhkan minimal sekitar 8 titik mirroring.
Untuk memastikan akses bagi seluruh masyarakat yang di luar sana.
Iya, jadi kalau 25 miliar ini per tahun ya.
Untuk anggaran IT.
Untuk anggaran IT kenegaraan.
Tapi kalau keseluruhan?
Anggaran Perpustakaan Nasional itu anggarannya 675 miliar yang di sini.
Kemudian ada 550 miliar yang kami peruntukkan untuk DAK fisik bidang perpustakaan.
Beruntung kami Perpustakaan Nasional itu sebenarnya sudah sangat siap 3 tahun sebelum pandemi datang.
400 person.
Pak.
terima kasih pak
Kuncinya ya. Apa dan
Ya, publikasi yang di Indonesia.
Wajib ya publishernya atau.
Jadi secara keseluruhan, seberapa besar koleksi?
Kalau koleksi kita itu kurang lebih sekitar 6 juta ya yang fisik.
Tetapi kita karena sekarang ini tidak hanya melihat dari koleksi fisik.
Kita punya koleksi yang tertua itu adalah yang kira-kira ada 500 tahun, ada peta Sumatera yang masih terbalik itu ada di sana.
Tetapi yang paling penting sekarang adalah kita punya aplikasi buku elektronik dan buku digital.
Jadi kalau buku elektronik adalah sebuah buku yang dirancang sedemikian rupa sehingga kita bisa mencari kata kunci dari semua subjek-subjek tertentu yang kita inginkan.
Sedangkan buku digital adalah buku yang soft file-nya murni ditransfer ke aplikasi dan secara full text bisa dibaca seperti buku cetaknya.
Jadi itu ada perbedaan antara buku cetak, buku elektronik, dan buku digital.
Digital. Nah, itu kira-kira berapa kalau di total dengan buku digital itu?
Kalau buku digital dengan elektronik ya sekitar 3 sampai 4 miliar artikel yang kita muat dan itu semua subjek ilmu pengetahuan ada.
Misalnya untuk pertahanan dan militer saja itu ada sekitar 25 juta. Dan kalau untuk semua subjek mulai dari karya umum, kemudian agama,
Pertanian, kemudian hukum, politik, terutama politik dan hukum yang sangat populer saat ini ilmu sosial karena mungkin trennya ya.
Nah, yang paling menonjol adalah produk-produk para sastrawan itu sangat menonjol, karya-karya sastra itu sangat menonjol di Indonesia.
Kalau buku-buku asing bagaimana? Ada juga atau?
Banyak, banyak buku asing.
Diterjemahkan ke dalam bahasa Indonesia atau?
Sebagian besar buku asing yang sudah diterjemahkan ada di sini.
Bahkan kalau yang jurnal itu memang hampir sepenuhnya bahasa asing.
Iya, yang penting ini karena almarhumah ibu saya kan juga pustakawan.
Alhamdulillah, terima kasih, Mbak.
Waktu itu di Inggris dan memang kalau kita lihat ya, negara negara yang peradabannya sangat tinggi.
Mereka pasti kan punya perpustakaan.
Yang luar biasa bagusnya.
Kalau di Inggris ada British Museum misalnya.
Di Amerika ada Smithsonian Library.
Di Inggris juga ada British Library.
Kalau secara sejarah dulu yang paling terkenal ada perpustakaan Alexandria.
Jadi Indonesia ini kelihatannya kan kita juga mimpi harus memiliki perpustakaan yang merupakan ikon nasional itu sendiri ya.
Tapi kuncinya ini kan semua adalah cataloging.
Pendataan.
Karena dan bagaimana bisa mengakses.

Kedua, apalagi yang buku-buku atau manuskrip yang bersifat sejarah dan lain sebagainya.
Itu koleksinya itu kan harus betul betul dirawat.
Ini bagaimana Pak Syarif ya?
Kita memiliki SDM yang memang cakap atau mumpuni untuk melakukan ini semua.
Kalau peralatan dan SDM sebenarnya saya kira cukup ya.
Memang masih ada beberapa peralatan konservasi bank pustaka yang diperlukan.
Memang yang dibutuhkan itu adalah proses alih media, apa namanya.
Konservasinya dari karya cetak ke digital.
Terutama naskah-naskah kita.
Yang pertama masalahnya adalah bahan baku kertas Indonesia termasuk salah satu bahan baku yang kualitasnya rendah.
Yang kedua ya harus diakui bahwa.
Kondisi kelembaban utara kita bukan hanya dari segi polusi.
Tapi memang sebagai daerah tropis itu memerlukan suatu ruang yang khusus untuk memastikan koleksi-koleksi kita ini bisa bertahan lama ya.
Tingkat keasaman kertas kita juga relatif tinggi.
Dan kami sudah diskusi dengan bagian konservasi kerjasama dengan ada satu dari Jepang.
Kemudian juga ada teman kami Annabel juga yang dari British.
Itu estimasi anggaran yang diperlukan untuk memastikan alih media bahan bahan atau kurang-kurang kita yang tertua itu diperlukan sekitar 80 miliar.
Ada berapa jumlah manuskrip dan yang khususnya yang bersejarah tadi kan yang sampai 500 tahun?
Kalau jurnal manuskrip kita itu ada banyak sekali ya.
Ada yang naskah kuno itu ada sekitar lebih 200 ribu.
Sebagian yang dari Belanda yang sudah didigitalkan, kami kerjasama dengan KTLP itu yang dikelola oleh Kurt Belder selaku direkturnya di sana.
Dan Marek Belden perwakilannya di Indonesia.
Kami jalan terus, tapi karena keterbatasan kita skala prioritas.
Tahun teknologi Indonesia masuk dan bagaimana mendapatkan tentang rancangan gedung ITB yang pertama sebelum merdeka itu.
Kemudian ada permintaan dari pemerintah daerah misalnya Kejayaan, Majapahit dan seterusnya.
Ini penting sekali karena kan tanpa ini semua bagaimana kita melakukan riset, bagaimana kita memahami sejarah dan juga bagaimana kita ini mendapatkan ilmu.
Ini semua penting ya.
Ini semua bisa diakses.
Walaupun kita sekarang kan.
Memang dunia maya informasi bisa gampang sekali kita dapatkan lewat Google dan lain sebagainya.
Tapi ke depan bagaimana kalau tidak salah pada bulan Maret yang lalu kan ada rapat koordinasi nasional mengenai perpustakaan.
Ini roadmap untuk cita-cita menjadi Indonesia emas pada tahun 2045 ketika Indonesia berusia 100 tahun ini, khusus untuk Perpustakaan Nasional ini.
Apa kira-kira yang tadi sudah disebut memang ada perubahan paradigma tentu saja.
Tapi secara prakteknya itu kira kira apa yang ingin dicapai dan kapannya itu tahap tahapnya.
Ya, ini memang harus dijelaskan sejelas-jelasnya kepada masyarakat bagaimana peran perpustakaan.
Rumusannya adalah yang pertama di Indonesia itu kurang buku.
Kalau standar UNESCO itu minimal 3 buku baru setiap orang setiap tahun.
dan di asia tenggara
Dan di Asia Timur itu rata-rata mereka sudah membaca 15 sampai 20 buku setiap tahun.
Saya kira kalau Eropa dan Amerika itu sudah lebih dari 20.
Kita masalahnya adalah rata-rata satu buku ditunggu 90 orang.
ditunggu sembilan puluh orang
Ada datanya, kami sudah melakukan sensus di 34 provinsi dan kemudian kurang lebih 120 kabupaten kota dan 12.000 responden.
Jadi rasio buku itu sangat rendah ya.
Tentu kami tidak bicara tentang butuh buku mata pelajaran yang dibagikan di kelas, misalnya buku matematika, fisika.
Selalu perpustakaan dibicarakan dalam bentuk perpustakaan umum karena sesuai dengan fitrahnya bahwa bangku terakhir bagi setiap orang yang tidak lagi mungkin di pendidikan formal adalah perpustakaan.
Di Indonesia kurang lebih 500 institusi, 500 ribu.
Institusi baik perpustakaan umum, perpustakaan sekolah, perpustakaan perguruan tinggi, dan perpustakaan khusus itu membutuhkan tenaga perpustakaan.
Kami berharap ada afirmasi untuk pengadaan tenaga perpustakaan.
Ada berapa sekarang?
Tenaga perpustakaan kita sekarang itu tidak lebih dari 20.
Dari yang dibutuhkan sekitar 500 ribu.
Membutuhkan afirmasi seperti yang dilakukan untuk pengangkatan tenaga guru 1 juta tahun ini. Nah.
Di era pandemi seperti saat ini saja itu sangat dibutuhkan tenaga-tenaga perpustakaan yang akan memandu bagaimana transformasi digital bagi setiap peserta didik.
Dan apa yang terjadi di era pandemi.
Bayangkan kalau di era pandemi kemarin di mana.
Semua orang diwajibkan harus belajar dari rumah.
Dari jarak jauh dan tidak ada infrastruktur untuk itu.
Saya kira mustahil untuk tiba-tiba semua institusi pendidikan melayani peserta didiknya.
Beruntung kami Perpustakaan Nasional itu sebenarnya sudah sangat siap 3 tahun sebelum pandemi datang.
Terutama karena kami punya kebijakan membuat.
Kartu anggota online karena hanya berbasis KTP.
Sehingga bisa mempercepat pelayanan kepada seluruh sivitas akademi dan peserta didik di seluruh Indonesia.
Ada kurang lebih sekitar ya hampir 4 juta yang terjaring dalam era pandemi.
Dikatakan perpustakaan profesional kalau dia bisa mengikuti tren perkembangan teknologi informasi yang dibutuhkan oleh masyarakat.
Karena itu dia tidak boleh terputus dari apa yang dipahaminya di masa lampau, kini dan akan datang.
Ini 20 ribu tenaga pustakawan yang ada, sementara yang dibutuhkan sekitar.
Kurang lebih 500 ribu. Kalau satu institusi.
Tapi ini kenapa? Apa kendalanya?
Apakah memang kurang minat orang menjadi pustakawan, atau kedua kurang terekspos atau aware bahwa ini merupakan suatu profesi yang sebenarnya itu sangat penting?
Atau bahkan pendidikan untuk menjadi pustakawan ini mungkin kurang memadai atau tidak banyak diberikan oleh institusi pendidikan tinggi.
Apa kira-kira yang menjadi masalah?
Karena gapnya itu sangat tinggi.
Yang pertama itu kebijakan.
Seperti kita tahu di dalam undang-undang ASN, pemerintah daerah dalam hal ini bupati, wali kota, dan gubernur selaku pembina kepegawaian, mereka lah yang berkewenangan punya kebijakan.
Apakah mengajukan formasi rekrutmen tenaga pustakawan kepada BKN dan Menpan.
Nah, persoalannya adalah formasi untuk pengangkatan ini kan sangat terbatas.
Sehingga pemerintah daerah memiliki skala prioritas.
Biasanya dokter lebih prioritas, guru prioritas.
Jadi kita Jadi sementara
Pustakawan tidak dimasukkan.
Sekarang dengan Rakornas ini sudah dimasukkan sebagai prioritas atau bagaimana?
Sudah berulang kali kami masukkan sebagai prioritas dan kita sudah lanjutkan kepada instansi terkait.
Tinggal menunggu kembali lagi kepada formasinya.
Bahkan Menpan sendiri pernah memberikan afirmasi agar bisa dari tenaga-tenaga.
Yang sudah terangkat sebagai ASN untuk dialihkan.
Terutama kan kebijakannya memperkecil jabatan struktural dan memperluas jabatan fungsional.
Tapi ini kira kira tahun depan atau tahun tahun berikutnya berapa jumlah tenaga pustakawan yang kita bisa tingkatkan dengan adanya kebijakan ini?
Tergantung dari, sangat tergantung dari kebijakan Menpan.
Kami harus berterima kasih kepada Pak Menpan dalam 3 tahun terakhir ini.
Perpustakaan Nasional diberikan 600.
ASN pegawai baru.
Ini luar biasa kebijakan Pak Menpan, Pak Tjahaja Kumolo, kami terima kasih.
Tapi memang untuk kebijakan di daerah.
Di daerah, terutama di daerah-daerah timur ya.
Di Papua, di Ambon, di NTT, di Kalimantan itu sangat kurang pustakawan.
Jadi memang tapi kan juga Tapi harus ada usulan dari pemerintah daerah.
karena dua puluh ribu dan lima ratus ribu itu
Terutama di sekolah dasar dan sekolah menengah yang hampir rata-rata tidak punya tenaga pustakawan.
Padahal harusnya di sana menjadi skala prioritas.
Karena Pak Mendikbud kita, Pak Nadiem Makarim mengatakan bahwa seluruh akses terhadap ilmu pengetahuan.
Itu diawali dengan kemampuan membaca.
Jadi kalau kita tidak memiliki kemampuan membaca yang baik, semua akan tertinggal.
Mau matematika, mau fisika, masalah.
Nah, ini masalah yang lain yang akan kita diskusikan.
Tapi kembali ke ini kebutuhan terhadap pustakawan ini memang harus jumlahnya ditingkatkan sangat sangat jomplang ya.
Antara yang berapa tenaga yang tersedia dan berapa yang dibutuhkan.
Tapi sebenarnya kan pustakawan ini kan harus punya pendidikan sendiri.
Ini adalah ilmu ya.
Ilmu dalam mengelola.
Ilmu dalam mengelola informasi.
Nah, ini kan juga tidak mudah untuk hanya oh ya tolong disediakan dari ISN atau dialihkan.
Kan harus ada edukasi lagi kan.
Tidak semua orang mampu menjadi dikatakan pustakawan.
Ya, profesi ini Dikatakan pustakawan profesional apabila dia memahami tugas pokok dan fungsinya.
Yang pertama adalah.
Yang namanya perpustakaan itu dia menjadi sumber informasi.
Karena itu tugas pustakawan adalah mengumpulkan semua data dan fakta yang berserakan.
Di mana pun itu, lalu dikemas ulang menjadi informasi, lalu disajikan, dan itulah namanya informasi.
Kemudian yang kedua adalah dikatakan pustakawan profesional kalau dia bisa mengikuti tren perkembangan teknologi informasi yang dibutuhkan oleh masyarakat.
Karena itu dia tidak boleh terputus dari apa yang dipahaminya di masa lampau, kini dan akan datang.
Karena itu definisi perpustakaan sebenarnya adalah jembatan ilmu pengetahuan masa lampau, kini, dan yang akan datang.
Iya, nah ini mungkin kalau menurut saya ya Pak Syarif, untuk meningkatkan jumlah orang yang minat menjadi pustakawan.
Dan meningkatkannya secara drastis karena sekarang 20 ribu, sementara kita butuh 500 ribu.
Sejak dini istilahnya seperti ya ada misalnya anak-anak yang ingin masuk IT atau berbisnis dan lain sebagainya.
Tapi ini kan bisa dijadikan suatu profesi yang diminati, profesi yang sekarang apalagi berbasis teknologi, berbasis keilmuan.
Jadi jangan hanya bergantung kepada wah ini affirmative action atau tindakan afirmasi supaya jumlah ASN bisa dialihkan untuk menjadi pustakawan.
Karena ini kan tidak akan menjamin kualitas.

Tentu kan Pak Syarif sendiri kan pendidikan pustakawannya kan juga kan cukup tinggi kan.
Jadi ini harusnya menjadi sesuatu yang memang diminati oleh anak anak zaman sekarang ketika mereka menjajaki pendidikan tingginya.
Saya adalah orang yang suka untuk melakukan terobosan-terobosan dan membuka peluang.
Saya tidak mungkin sejak dilantik itu.
2016 akan bertahan pada kondisi tidak bisa mendapatkan pustakawan secara plat merah istilahnya sebagai pegawai negeri.
Ketika saya dilantik 2016, saya langsung membuat terobosan baru dengan menjaring komunitas di seluruh Indonesia.
Kami bisa beruntung saat ini ada sekitar ada 20 ribu komunitas penggiat literasi yang membantu kami untuk mensosialisasikan.
Dan secara formal kami telah melakukan trainer.
Untuk menciptakan tutorial dalam bidang implementasi dan transformasi perpustakaan kurang lebih sekitar 20.000 juga.
Jadi dalam 4 tahun terakhir ini kami sudah punya dukungan moral sekitar 40 ribu penggiat literasi yang terus akan berbicara tentang pentingnya membaca.
Jadi pada 2016 itu mungkin sekali seminggu kita bicara tentang perpustakaan dan literasi.
Alhamdulillah hari ini insya Allah setiap menit itu.
Di media sosial itu dari Sabang sampai Merauke itu ada kegiatan tentang perpustakaan.
Dan yang paling penting adalah harus kita keluar dari koridor birokrasi.
Nah, itu dia.
Ketika orang bicara perpustakaan adalah deretan buku-buku ditunggui sampai tua kemudian minta dikonservasi seperti tadi membutuhkan 80 miliar.
Saya mengatakan tidak relevan lagi seperti itu.
Buat apa perpustakaan ini 24 lantai?
dan miliaran yang tercetak
Yang tercetak.
Dan miliaran yang artikel.
Tapi masyarakat di pedalaman itu tidak ngerti apa yang harus di ilmu yang harus dipakai untuk keluar dari problematikanya.
Nah, itulah paradigma kami membuat perpustakaan menjangkau masyarakat.
Dan sekarang kami fokus kepada bagaimana menugaskan pustakawan untuk mendesiminasikan informasi khusus untuk pertanian, untuk perkebunan, untuk perikanan.
Dan kemudian kita buat dalam dua bentuk format.
Saya pernah ke NTT, di situ ada kelas jauhnya Politeknik Makassar.
Di situ ada kurang lebih 30 komputer.
Ada jumlah mahasiswanya banyak tapi tidak terkoneksi dengan internet.
Sehingga begitu ketemu dengan Ibu Gubernur, kami pulang ke Jakarta, kami buat seluruh yang terkait dengan proses pembuatan garam di PDF kan dan dikirim ke sana.
Sehingga mereka membaca melalui komputer.
Nah, kalau terfasilitasi dengan internet kita buatkan dan kita kirimkan dan mereka akses ya.
Saya kira itu mesti itu adalah satu pekerjaan profesi di bidang perpustakaan.
Jadi intinya bagaimana kita memahami apa kebutuhan masyarakat dan bagaimana kita mempersiapkan itu tugas kita.
Bukan tugas perpustakaan lagi untuk mengumpulkan buku sebanyak-banyaknya.
Ya, memang sudah tidak terlalu relevan lagi.
Jadi dari mana surveyor itu mengatakan hanya satu di antara 1.000 orang Indonesia yang mau baca?
Kemudian ada ribuan bahkan ratusan ribu proposal yang masuk ke sini meminta buku.
Seluruh pemerintah daerah minta buku.
Jadi saya mau katakan yang benar adalah kurang buku di masyarakat.
Buku, bukan karena minat bacanya kurang.

Sekarang misalnya dari segi konten itu kan semakin lama juga semakin banyak.
Masyarakat juga bisa mengakses apa yang ada di Indonesia, tapi ada di seluruh dunia ya lewat internet.
Di Indonesia tadi kan Pak Syarif sendiri mengatakan mengenai minat baca itu sendiri. Ya.
Kalau tidak salah minat baca Indonesia salah satu yang paling rendah di dunia.
Berapa rasionya?
Jadi dari 1.000 orang yang ada di Indonesia hanya satu yang suka membaca lah istilahnya atau memiliki kemampuan baca.
Tapi literasi ini kan juga ada makna yang berbeda.
Ada yang bisa membaca, tapi dalam membaca kan harus bisa memahami. Nah,
Bagaimana Pak Syarif melihat perkembangan bukan saja minat baca, tapi literasi dari masyarakat Indonesia?
Ini sekarang dan bagaimana dalam hal ini Perpustakaan Nasional bisa menjadi katalis untuk meningkatkannya?
Yang pertama tentang hasil riset.
Riset itu kan dilakukan oleh suatu lembaga karena ada dana.
Hasilnya itu kan relatif ya, sangat relatif tergantung kepentingan.
Saya bukan karena mewakili pemerintah terus kemudian tidak setuju bahwa hanya satu di antara 1.000 orang yang membaca.
Kenapa betul-betul saya tidak setuju? Karena fakta bisa dibuktikan ada kuda pustaka, itu mereka anak-anak kalau pergi itu nangis.
Ada perahu pustaka, ada mobil perpustakaan keliling, ada motor pustaka, dan itu selalu penuh anak-anak, ramai sekali.
Jadi dari mana surveyor itu mengatakan hanya satu? Oh,

kemudian ada ribuan bahkan ratusan ribu proposal yang masuk ke indonesia
Ratusan ribu proposal yang masuk ke sini meminta buku, seluruh pemerintah daerah minta buku.
Jadi saya mau katakan yang benar adalah kurang buku di masyarakat. Kurang buku, bukan karena minat bacanya kurang. Bukan.
Ini beda sekali ya beda, ini cara membaca.
Itu mereka tidak mau ketemu dengan kita surveyornya ketika kita mau diskusi, saya ajak, boleh nggak kita diskusi dulu?
Terutama untuk memahami instrumen, karena kan hasil yang didapatkan tergantung pertanyaan yang dibuat.
Itu kan masalahnya.
Dan mereka itu satu. Yang kedua, sekarang tidak relevan lagi bicara tentang baca tulis dan buta aksara menurut saya.
Relevannya adalah apa itu literasi? Literasi adalah kedalaman pengetahuan seseorang yang pada tingkat akhirnya parameternya adalah kemampuan memproduksi barang dan jasa yang bisa dipakai dalam kompetisi global.
Saya kira harus kita sepakati. Jadi sangat praktikal ya ini, ada tujuannya, ada barang akhirnya. harus kita Harus ada kita sepakati bahwa akhir daripada konstelasi perang kepentingan antar bangsa cuma satu.
Siapa yang akan menjadi produsen, dialah pemenang. Dan siapa menjadi konsumen, dia yang akan kalah. Saya kira itu parameternya.
Nah, sekarang bagaimana hierarkis literasi kita bangun? Kami coba rumuskan 5 tingkatan.
Yang pertama.
Bagaimana tidak bisa tidak kita mulai dengan kemampuan baca tulis.
Kemudian kemampuan baca tulis dan pembangunan karakter inilah kita cermati realita yang ada pada pendidikan dasar kita.
Bagaimana anak-anak yang usia golden age itu dijejali dengan gadget yang kemudian merusak, membentuk struktur berpikirnya.
Dengan main game sebenarnya kan orang dibentuk struktur berpikirnya membunuh.
Itu suatu problematika.
Bagi pendidikan usia dini yang sangat berat dihadapi Kementerian Pendidikan.
Yang kedua adalah bagaimana akses.
Anak kita di sekolah, dia hanya mendapatkan ilmu dari guru.
Dan buku yang tersedia luar biasa terbatasnya.
Yang ketiga adalah kecepatan membaca.
Sekarang ini adalah kecepatan membaca 500 kata per menit daya serap 70 itu kategori rendah dalam standar internasional.
Kata per menit.
Dia serap 80 sedang.
Sedangkan mereka punya target kalau mau lolos ke S2, S3.
Dan ini kan luar biasa tantangannya kalau tidak dimulai.
Bukan saja kecepatan membaca, tapi pemahaman dalam apa yang dibaca itu juga.
Kecepatan membaca 1000 kata dan dari 190 itu pemahaman.
Bagaimana hubungan antara saraf mata memandang dan imajinasi otak menangkap itu.
Dia selalu saya mengatakan begini.
Otot untuk menjadi juara tinju seperti Mike Tyson.
Sama dengan melatih otak untuk menjadi Albert Einstein atau Habibie.
Habibie itu pintar karena banyak baca.
Dia cepat sekali.
Saya kira ini harus dibangun di dunia pendidikan kita tentang bagaimana melatih struktur berpikir otak manusia yang terdiri dari neuron itu menjadi cepat.
Karena semakin banyak perbendaharaan kata masuk, maka imajinasi kita semakin luas.
Dan kemampuan kita untuk memecahkan masalah semakin luas.
Yang keempat adalah inovasi dan kreativitas.
Jangan coba-coba untuk memandang sebelah mata tentang inovasi dan kreativitas.
Sebab bagaimana di dunia Eropa sekarang tidak ada bicara literasi di Eropa.
Di Amerika dan tidak ada.
Mereka semua bicara tentang produk.
Ketika saya mempresentasikan bagaimana produk teknologi canggih di launching oleh Tiongkok kereta dengan kecepatan
ketika saya mempresentasikan bagaimana produk teknologi canggih di launching oleh tiongkok kereta dan keselamatan
Ciptakan apa namanya pesawat tempur, yang jet tempur yang bisa menyerang enam arah. Kemudian.
Mungkin 10 menit bisa.
Miliar oleh Jeff Bezos. Yang saya mau katakan adalah selaku pustakawan menyampaikan bahwa sampai
Detik ini belum ada transfer teori dan praktek dari buku ke otak manusia dengan cara diinjeksi.
Harus baca. Jadi mereka memiliki Ya, mereka memiliki kemampuan memproduksi. Harus berdasarkan riset.
Teknologi tercanggih karena selalu ada orang di belakangnya yang fokus untuk membaca bagaimana.
Melakukan inovasi dan kreatif untuk menyaingi dan itu menjadi kompetisi global persaingan. Iya, di sini.
Saya lihat bahwa kenapa ini penting diajarkan, Pak Syarif, ini critical thinking dari sejak usia.
Dini, misalnya membaca karya buku cerita. Buku cerita itu kan penting kan, pasti Pak Syarif waktu.
Kecil kan, wah, kalau orang dikasih buku pelajaran kan biasanya mengantuk ya, tapi buku cerita itu.
Di sinilah menurut saya tuh imajinasi bisa dikelola. Harus dari usia dini, Pak.
Syarif, apa yang kita Saya kira memang tepat sekali dan memang sangat dibutuhkan. Mungkin kita lupa.
Bahwa di negara-negara Eropa sekarang ingin kembali ke masa lalu. Di Eropa sekarang pendongeng itu.
Menjadi sangat popularitas. Kita sudah mulai hilang. Kemudian saya mengutip sedikit tentang.
IoT yang disebutkan tadi. Dunia memang sedang menuju pada suatu kontrol orang. Kalau kita bicara
IoT atau Internet Intelligence of Things itu sebenarnya katakan intelligent itu adalah.
Bagaimana seluruh umat manusia dikontrol oleh suatu alat yang diciptakan oleh entah pribadi.
Atau entah misalnya suatu korporasi atau mungkin negara. Kita bicara tentang transformasi digital.
Kita semua mengantarkan diri kita ke dalam suatu kontrol satu tangan. Dan memang selalu ada paradoksnya, ada kelebihan dan kekurangannya.
Contoh, ketika internet mulai diperkenalkan pada tahun 80-an, kebijakan kita pada tahun 90-an dan
Saya kira sangat menonjol di awal tahun 2020-an, setiap anak sekolah diwajibkan mengakses mata pembelajaran melalui internet. Hasilnya
Hari ini adalah anak-anak itu tidak suka baca. Setiap tugas dari guru adalah ada internet. Bahkan ada orang yang
Membuat aplikasi yang apa pun tugas yang Anda butuhkan, silakan akses ke kami dan seketika itu.
Hasilnya apalah? Ada apa? Generasi tanpa data. Kemudian lahir sebuah buku yang mengatakan membaca.
Di internet sama dengan berselancar di gelombang.
Dengan penuh ketidakpastian dan pengetahuan yang sangat dangkal. Sedangkan membaca buku-buku.
Tes akseninya sama dengan menyelam di laut dalam, dengan pengetahuan sampai ke unsur terkecil bisa.
Dipahami. Nah, yang paling penting adalah kesadaran kita tentang percepatan ini. Adakah di internet cara
Membuat mobil, adakah di internet cara membuat pesawat? Itu tidak bisa tidak dengan dibaca secara.
Desain. Kalaupun ada.
Dia harus diuji kebenarannya dengan produk yang ada. Ini yang kita tidak sadari selama ini, terutama.
Dalam menata masa depan pendidikan kita. Kami berharap 10 tahun ke depan itu orang sudah
Menggantungkan kebutuhan informasi dan pengetahuan di perpustakaan, di mana kami mencoba untuk
Mengelompokkan ilmu pengetahuan tidak lagi dalam batas disiplinnya, tetapi multidisiplinnya.
Dibutuhkan. Yang paling penting ini dalam membangun kebudayaan ya, kenapa kita penting sekali.
Untuk memajukan yang namanya perpustakaan, berinvestasi dalam yang namanya buku ini. Karena di
Sinilah yang seorang manusia juga membangun kapasitasnya untuk berpikir, ya, untuk.
Menganalisa, untuk lebih kritis dan lain sebagainya. Tapi kan juga tergantung kepada kualitas buku yang
Ada dan jumlahnya. Tadi disebut bagi di Indonesia ini satu buku ditunggu oleh 90 orang.
Sekarang apa cara untuk meningkatkan jumlah buku di Indonesia untuk membuat ya supaya lebih banyak lagi.
Buku diterbitkan, tapi yang penting lagi kualitas dari buku-buku itu sendiri itu sangat penting. Ya, yang pertama.
Kan buku diperlukan untuk bisa memastikan kita bisa menguasai sumber daya alam yang kita miliki.
Terus siapa yang memahami tentang buku mana yang diperlukan untuk bisa menguasai sumber daya alam?
Yang kita miliki. Ya, itu pastinya di dunia institusi pendidikan. Nah, kalau kurang buku sebenarnya yang
Tergugat itu adalah institusi pendidikan.
Memang ada penerbit, ada pengarang, penulis, tapi sangat terbatas. Nah, itu yang menjadi.
Konsen kami sekarang ini untuk kerjasama dengan institusi pendidikan, kemudian para penerbit, para
Pengarang untuk yuk kita sama-sama bicara dong. Jangan perguruan tinggi itu hanya bicara tentang
Satu skripsi untuk S1, kemudian tesis untuk S2, dan disertasi untuk S3. Ada ruang yang sangat besar untuk menyajikan.
Buku-buku yang dibutuhkan masyarakat karena masyarakat pedesaan dengan latar belakang.
Pendidikan SD, SLTP, SLTA kan mungkin tidak bisa menyerap kalau disertasi kan, dia harus diturunkan.
Lagi, yang kedua, kita kan masih berbasis agri atau pertanian, bagaimanapun juga dibutuhkan buku-buku.
Ilmu terapan yang sangat sederhana. Dan kami telah mencoba di dalam transformasi berbasis inklusi.
Sosial itu mereka umumnya membutuhkan buku-buku yang sangat sederhana, yang tadinya itu betul-betul.
Kita lihat itu bagaimana orang itu menganggur, kemudian punya keahlian menanam singkong, menanam.
Kangkung sebenarnya sederhana sekali, tapi bagaimana menata struktur berpikirnya dari berproduk sampai.
Bisa dipasarkan dengan home industry. Ya kami memang karena ketemunya para gelandangan atau.
Orang-orang termarginalkan, ya mohon maaf dalam tanda kutip kami bicara tentang home industry. Tapi
Saya tidak pernah akan lupa untuk bicara tentang produk. Maka kemarin kami dengan.
Pemerintah Jawa Timur ketika mencoba untuk kolaborasi dengan startup, di situ saya ditanya.
Apa sih peran perpustakaan dalam pengendalian ekonomi nasional? Saya bilang kita lihat perpustakaan.
Sumber ilmu. Di perpustakaan dengan sumber ilmu itu akan menyajikan teori dan praktek. Di teori
Itu kan melahirkan orang-orang cerdas. Kemudian dalam praktek itulah kita ada skill, ada pelatihan, kemudian ada mencoba.
Menghitung produk. Tetapi kan tidak semua produk akan lolos di startup karena ada seleksi mutu. Dan dari seleksi mutu itu ada.
Daftar produk yang lolos, di mana dari situlah dia akan membuat fotografer, karena kalau kita sekarang.
Belanja di online kan sebenarnya beli foto ya, beli foto. Nah, yang tidak pernah terpikirkan adalah.
Bagaimana merubah paradigma perpustakaan untuk menjadi tutorial tentang suatu bentuk produk yang
Menggabungkan berapa banyak disiplin ilmu karena kita berada pada satu tatanan masyarakat dunia dalam perdagangan global.
Nah, kasih contoh misalnya, siapa yang tidak kenal tokoh nasional, tokoh hebat Indonesia, Profesor.
Habibie sebagai jagonya pesawat terbang. Tapi sampai akhir hayat Indonesia tidak menjadi produsen.
Pesawat terbang terbaik karena banyak komponen yang berpengaruh, harus ada pasar, harus ada.
Industrinya, kemudian harus ada apa macam-macam.
Jadi tidak bisa diterapkan ya secara Iya, makanya ini kan kita harus betul-betul mengkolaborasikan dan ini.
Merupakan tantangan baru bagi dunia pendidikan yang digagas Pak Mendikbud kita sekarang kan.
Adalah bagaimana Merdeka Belajar dan Kampus Belajar ini membuka ruang kepada setiap orang untuk tidak.
Hanya bangga dengan satu keahlian tapi tidak bisa membuat apa-apa. Beliau sangat menginginkan.
Setiap orang dengan ilmu yang dimiliki, parameternya adalah bisa memproduksi barang dan jasa untuk
Mengisi masalah neraca perdagangan Indonesia yang selalu minus karena impor lebih besar daripada ekspor.
Baik, Pak Syarif, ini waktunya sudah hampir habis, tapi minat baca, karena saya juga dari kecil kan.
Memang suka membaca. Menurut saya ini sangat penting untuk ditumbuhkan dari usia dini. Tapi.
Biasanya itu dengan bacaan-bacaan yang memang menarik ya, bacaan yang storytelling, ya, bacaan yang sambil sangat menyenangkan.
Tapi dalam waktu yang sama juga memberikan semacam nilai-nilai kehidupan ya. Biasanya kan kalau.
Buku novel dan lain sebagainya itu membuat orang juga sangat tertarik dan membuat mereka juga bisa.
Berimajinasi. Nah, ini ada program ini dari anak kecil memang dikhususkan untuk mencintai.
Buku karena buku itu menyenangkan, karena buku itu memberi cerita, buku itu bisa membantu dalam.
Mengatasi masalah-masalah kehidupan. Ya, kami punya program rutin namanya lomba storytelling ya. Bercerita.
Anak dan itu seluruh kabupaten kota ikut dan setiap kita ke daerah mereka punya juara. Kemudian sampai.
Provinsi dan dilombakan di tingkat nasional. Ini satu kegiatan, tetapi tidak bisa mengimbangi.
Daripada pengaruh gadget yang dipegang oleh anak-anak. Sehingga.

Membangun aplikasi digital right management di mana anak ini punya hak asasi untuk memegang.
Aplikasi di mana ada jutaan buku yang bisa diakses di mobile phone itu, tinggal sekarang orang tua dan.
Guru pilihannya adalah mendorong anak-anak ini untuk meninggalkan bermain game dan mengantarkannya.
Masuk ke dalam buku-buku yang menarik dan kami sudah menseleksi buku-buku. Dan ini cukup populer.
Kegiatan sangat populer, alhamdulillah untuk iPosnas ini menurut hasil survei pemanfaatan aplikasi.
Yang kami ciptakan itu salah satu yang paling digemari itu adalah iPusnas. Di situ ada anak-anak.
Yang bisa membentuk perpustakaan pribadi, bisa membentuk flower dengan teman-temannya dari hasil.
bahkan dia bisa berdiskusi ketika saya baca buku cerita tentang ini endingnya ini teman yang lain

Memang. Dan di sinilah dibutuhkan banyak perlunya ada pustakawan di sekolah dasar.
Dan sekolah menengah. Iya, dan juga harus ada peningkatan jumlah buku-buku maupun buku cerita.
Yang harus diterbitkan ya. Jumlah penulisnya juga harus lebih banyak ya. Pak Syarif, terima.
Kasih banyak, tapi satu lagi pertanyaan. 10 tahun dari sekarang, Pak Syarif. Ya, dengan
Kehadiran ikon perpustakaan nasional ini dan paradigma yang baru di mana akses terhadap ilmu.
Akses terhadap informasi itu sudah tidak ada batasnya lagi ya. Seperti apa kira-kira bentuk?
Atau yang namanya orang Indonesia ini? Kami berharap 10 tahun ke depan itu orang sudah.
Menggantungkan kebutuhan informasi dan pengetahuan di perpustakaan, di mana kami mencoba untuk mengelompokkan ilmu pengetahuan.
Jadi saya mengatakan.
Kalau kita mau transformasi digital.
Pertama harus diawali dengan transformasi.
Cara berpikir, Kemudian. mental.
Kemudian transformasi produk.
Dengan transformasi pasar.
Kalau kita bicara tentang bagaimana.
Atau peradaan perpustakaan.
Di masa akan datang.
Saya mengatakan dia akan menjadi.
Jadi kita bisa.
Berproduk dan bisa mendisplay produk.
Di perpustakaan dengan disiplin.
Ilmu yang ada.
Kan masuk terus.
Mampu nggak pustakawannya?
Untuk melakukan itu, tidak mungkin.
Maka kalau saya mau bicara.
Harus orang kesehatan.
Kalau mau bicara tentang misalnya pertanian.
Harus undang orang yang ahli bidang pertanian.
Menjadi sesuatu keniscayaan.
Yang tidak bisa kita tinggalkan untuk.
Menjemput masa depan.
Dan saya kira harus dipahami bahwa.
Dunia juga yang sekarang di depan mata kita.
Dengan Rusia dan Ukraina.
Kan semakin menampakkan betapa kolaborasi.
Dibutuhkan antar negara.
Iya, terima kasih banyak Pak Syarif. Dan kita tahu sekarang miliarder atau bilioner khususnya di Amerika Serikat seperti orang Bill Gates dan lain sebagainya, bahkan mantan presiden.
Dibanggakan dari mereka?
Adalah reading list.
Yang menginspirasi dan mereka selalu mengatakan.
Mengatakan bahwa inilah yang mengubah.
Sumber dari kesuksesan.
Dan semoga cita.
Cita kita juga semua tercapai.
Kita ingin menjadi masyarakat yang meraih istilahnya golden Indonesia ya pada tahun 2000.
Memang kuncinya itu adalah inovasi.
Kuncinya itu adalah semua yang kita inginkan adalah harus berdasarkan kemampuan kita untuk berpikir, berkreasi, dan juga menciptakan sesuatu.
Dan di sinilah peran dari Perpustakaan Nasional ini seharusnya bisa membantu menggiring ke arah sana.
Demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Jangan lupa acara ini juga dapat Anda saksikan di cnnindonesia.com dan di YouTube Insight with Desi Anwar.
Kita masih dalam suasana pandemi, jagalah terus protokol kesehatan, rajin cuci tangan, gunakan masker, jaga jarak, hindari kerumunan, dan stay safe.